Kamu gak hamil?
Jadi kamu tega ngebohongin aku supaya aku jauh dari Mas Randy dan Rizky.
Karena aku tuh cemburu sama kamu.
Rizky darah daging kandung aku.
Mau pada janjian ke mana nih?
Oh, jadi sekarang udah mulai rahasia-rahasiaan sama mama.
Aku bakal punya adik.
Ya nggak mungkin lah, kamu lihat sendiri dong.
Perut mama rata kayak gini nggak mungkin hamil dong.
Kamu tahu dari mana?
Ya, orang tuh siapa namanya?
Kak Fitri mah.
Siapa itu Fitri?
Udah, Nis, udah.
Kamu gak boleh maksa anak kayak gitu.
Udah sekarang Rizky.
Sekarang bantuin papa untuk nitipin pisang gorengnya ke meja makan.
Siapa sih Fitri?
eh apa itu
Udah cantik kok, Sal.
Aku gugup banget mau ketemu anakku.
Nanti kalau ketemu Rizky.
Sesuai yang ada di hati kamu.
Yang aku takutin tuh.
Nanti kalau Rizky ketemu aku.
Terus ngajak pulang ke rumah.
Aku harus jawab apa?
Gak mungkin kan kalau aku jawab yang sejujurnya.
Aku ketemu Mas Randy aja ya.
Terus aku minta cerai dari Mas Randy.
Kamu tuh jangan keburu-buru.
Kamu tuh mendingan gini aja ya.
Jalanin aja apa yang udah ada.
Sambil kita menunggu petunjuk dari Allah ya.
Pas sekarang, Pak.
Mau ngapain sih mereka ke taman?
Ada apa sih?
Itu Ibu.
Ibu kangen banget sama kamu.
Si Rizky ke mana?
Jangan ke mana-mana lagi ya.
Jadi kalian pergi diam-diam dari rumah ini untuk nemuin Salma, iya?
Nisa, aku jelasin semuanya ya.
Jangan gitu, Anissa.
Salma, kamu gak apa-apa, Salma?
Iya.
Kamu gak boleh kasar sama anak kamu sendiri.
Kamu gak usah atur-atur aku.
Rizky itu anak aku.
Tinggalin aja aku di sini.
Salma kenapa sih?
Kamu masih baik sama Anissa?
Anissa itu udah sering nyakitin kamu.
Aku ngelakuin ini semua demi calon bayi kalian, Mas.
Calon adeknya Rizky.

Jadi kamu tega ngebohongin aku supaya aku jauh dari Mas Randy dan Rizky.
Karena aku tuh cemburu sama kamu.
Rizky darah daging kandung aku.
tidak ada apa apa ini
Anissa, sekarang kita udah nyampe rumah.
Mulai saat ini, kita adalah keluarga seutuhnya.
Dan aku janji, aku akan merawat kamu sampai sembuh.
Ma, aku juga sayang banget sama Mama.
Pendengar sekalian, benar kata pepatah.
Bahwa Allah tidak pernah menciptakan orang jahat.
Di dunia ini hanya ada orang baik dan orang khilaf.
Jadi satu saat ada orang khilaf, suatu saat dia pasti akan kembali menjadi orang baik.
Sampai jumpa dengan Fitri di episode selanjutnya.
Berikan kebaikan bagi ibumu hari ini.
Ibu benar-benar minta maaf ya.
Ibu, udah aku maafin kok.
Ibu minta uang ya sekarang.
Gimana sih, baru juga minta maaf, udah minta duit lagi.
Ya maaf, Fit, bukannya ibu jahat.
Ibu benar-benar butuh uangnya buat bayar arisan.
Masa kamu tega ngeliat ibu dilihat sama teman-teman ibu nggak punya apa-apa kayak orang miskin?
Ya udah, gimana kalau kita bicarain ini sambil makan malam?
Aku yang traktir deh.
Tapi kamu mau kasih ibu uang kan?